Kabar baik datang dari tim Taekwondo Indonesia yang sukses mencatatkan prestasi di turnamen internasional di Wina, Austria.
Menyapu semua medali emas dari empat kategori, tim Taekwondo Indonesia pun tampil sebagai juara umum.
Tim Taekwondo Indonesia membawa pulang hasil maksimal dari kejuaraan Taekwondo International 13 Open Taekwondo Poomsae Championship.
Yang berlangsung 17 hingga 19 Juni 2017 di Wina, Austria.
Bersaing dengan puluhan peserta dari berbagai negara, tim Taekwondo Indonesia yang dibagi dalam dua tim.
Yaitu tim putra dan tim putri berhasil menyabet 4 medali emas di 4 kategori nomor yang berbeda.
Usai memenangkan turnamen ini, tim Taekwondo Indonesia tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Selasa dini hari.
Tim Taekwondo Indonesia pun langsung disambut pengurus PBTI.
saya dapat dua medali emas di kelas pertama dan kelas ketiga
Di kelas perorangan putri dan beregu.
Prancis. Untuk kelas saya yang berat, untuk kelas perorangan bisa 30.
Ke depannya saya mau menargetkan emas di SEA Games.
Capaian tim Poomsae Indonesia ini saya rasa adalah satu hasil baik sebagai langkah kita untuk menuju Asian Games 2018.
Ke depan dari kejuaraan ini kita akan menuju SEA Games di Kuala Lumpur.
Pada bulan Agustus nanti.
Dan ini adalah capaian yang cukup membanggakan.
Tim Taekwondo Indonesia tengah dipersiapkan untuk tampil di ajang SEA Games 2017 di Malaysia Agustus mendatang dan Asian Games 2018.